Atlet skateboard dari seluruh Indonesia mengikuti ajang seleksi nasional skateboard yang digelar di skatepark di kawasan BSD Tangerang Selatan.
Seleksi ini diadakan untuk mencari atlet-atlet skateboard yang akan membela Merah Putih di Asian Games 2018 mendatang.
Sebagai cabang olahraga yang akan pertama kali dipertandingkan di Asian Games,
Indonesia mempersiapkan atlet-atlet skateboardnya dengan serius dengan menggelar seleksi nasional di kawasan BSD Tangerang Selatan.
Demi dapat terpilih di Pelatnas Skateboard Indonesia, 35 atlet mempertunjukkan kemampuan terbaiknya di hadapan tim pelatih dan juri.
Di Asian Games nanti, cabang olahraga skateboard akan mempertandingkan empat nomor, yaitu street, park, best trick, dan game of skate.
Yang kita cari ya skillnya mereka juga, tapi juga yang paling pengaruhnya juga itu mentalnya mereka juga yang harus kita cari.
Karena walaupun mereka mungkin jago di latihan, di filming, tapi belum tentu nanti pas kompetisi sesuai dengan yang kita harapkan.
Jadi mentalnya juga lah yang penting itu.
Persaingan untuk mendapatkan tempat di pelatnas skateboard Indonesia kali ini memang cukup ketat.
Nama-nama skater Indonesia yang sudah malang melintang di berbagai kejuaraan skateboard nasional dan internasional tercatat mengikuti seleksi.
Kalau persaingnya cukup berat juga sih.
Soalnya orang-orang Indonesia, apalagi orang Bali, Jakarta, apalagi udah punya skatepark baru kan, jadi pasti mereka latihan terus, jadi mereka nambah bagus lah mainnya.
Sekarang akhirnya cita-cita kita ini tercapai dengan adanya Asian Games yang udah perdana ya.
Nah, dulu saya pernah juara di 2007 di Macau, itu eksibisi, dan yang sekarang itu udah resmi. Terus di Indonesia, tuan rumah, dan kita harus buktikan bahwa kita itu bisa.
Dari 35 atlet yang mengikuti seleksi, terpilih 8 atlet yang akan menjalani pelatnas yang akan digelar di kawasan Taman Mini dan BSD.
Ditargetkan meraih dua emas di Asian Games, pelatnas skateboard rencananya juga akan menjalani tryout ke Amerika Serikat di bulan Maret mendatang.